Negara kita ini berada di dalam garis-garis cincin api.
Sehingga setiap pembangunan ke depan.
Rancangan pembangunan ke depan harus dilandaskan pada aspek-aspek pengurangan risiko bencana.
Bappeda juga harus mulai merancang, rakyat diajak untuk membangun bangunan-bangunan yang tahan gempa kalau memang di daerah itu rawan gempa. Yang kedua, Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.